RSPI Sulianti Saroso dibanjiri belasan karangan bunga sebagai ungkapan terima kasih dan penyemangat untuk tenaga medis yang bertugas membantu perawatan pasien positif COVID-19.
Apresiasi untuk para tenaga medis ini juga disampaikan beberapa selebriti lewat akun sosial medianya.
RSPI Sulianti Saroso yang menjadi salah satu rumah sakit rujukan penanganan COVID-19 dibanjiri belasan karangan bunga sejak Kamis pagi.
Karangan bunga ini dikirim perorangan dan instansi sebagai ungkapan terima kasih dan penyemangat untuk tenaga medis yang bertugas membantu perawatan pasien positif COVID-19 dan pasien dalam pengawasan.
RSPI Sulianti Saroso menyiagakan
Dokter paru, 216 perawat, 20 dokter umum, 60 dokter spesialis, serta tenaga farmasi, apoteker, laboratorium, dan petugas kebersihan untuk menangani wabah virus corona.
Selain karangan bunga, RSPI juga telah menerima banyak bantuan berupa vitamin untuk menjaga stamina, alat pelindung diri, bahkan makanan untuk para pegawai.
Kami merasa berbesar hati.
Mendapatkan suatu perhatian.
Apa yang telah kami kerjakan.
Apa pun bentuk yang telah diberikan oleh masyarakat.
Apakah itu ucapan.
Merupakan bagian yang tidak terpisahkan dari semangat untuk menghadapi corona atau COVID-19 ini.
Apresiasi untuk para tenaga medis juga disampaikan beberapa selebriti lewat akun sosial medianya.
Di antaranya presenter Astrid Tiar.
Lewat akun Instagramnya, Astrid memposting sebuah lukisan superhero yang memberi hormat pada sekumpulan tenaga medis.
Astrid yang bersuamikan seorang dokter secara pribadi mengucapkan terima kasih pada seluruh dokter, perawat, dan tenaga medis yang telah mendedikasikan diri berjuang melawan virus corona.
Selain itu, artis Vega Darwanti yang juga memiliki suami seorang dokter, lewat Instagram memposting foto sang suami yang tengah membawa tulisan.

Masyarakat tetap di rumah untuk mencegah penyebaran virus corona.